Presiden Joko Widodo sempat mengingatkan masyarakat agar berhati-hati kepada politisi Sontoloyo.
Jokowi menjelaskan ungkapan itu ditujukan kepada politisi yang sering menyerang lawan politiknya dengan cara yang tidak beradab dan tidak sehat.
Ini banyak cara-cara yang tidak sehat yang digunakan oleh politisi.
Segala jurus dipakai untuk memperoleh apa? Simpati rakyat.
Tapi yang nggak baik, sering menyerang lawan-lawan politik dengan cara-cara yang tidak beradab, tidak beretika, tidak ada tata keramanya.
Itu yang nggak sehat seperti itu.
Dan oleh sebab itu, saya ingatkan, ini saya kira bukan zamannya lagi.
Menggunakan kampanye-kampanye misalnya politik adu domba.
Politik pecah belah.
Udah bukan zamannya.
Zamannya sekarang politik adalah politik adu program.
Kontestasi program, kontestasi adu gagasan, adu ide, adu prestasi.
Sering saya sampaikan, adu rekam jejak.
Kalau masih memakai cara-cara lama seperti itu ya.
Masih politik kebencian, politik sara, politik adu domba, politik pecah belah.
Itu yang namanya tadi.